Ini kagak salah alamat, Pak. Iya bener, Mbak, ini rumahnya. Aduh, Bapak jangan pikir saya oon ya.
Pak ya. Ini rumahnya Pak Aldebaran, mantan bos saya dulu. Dan istrinya itu sahabat saya, Andin. Jadi.
Mungkin itu Pak Aldebaran sama istri itu papa mamanya Rena. Emang bener ini rumah papa mamanya.
Halo Sus, ada apa? Halo Bu, ini Renanya nggak mau makan, katanya mau ketemu Papa. Oh dear.
Kasian Rena. Pasti dia kangen sekali sama papanya.
Gini deh suster, kamu standby di rumah. Saya akan telepon supir untuk anterin Rena sama kamu ke rumah papanya.
Ya. Iya, baik, Bu. Ya udah, kamu tunggu sebentar, saya telepon.
Halo, Pak Abud. Iya, kamu nanti jemput Reina sama susternya, terus diantar ke rumah papanya Reina.
Ya. Alamatnya seperti biasa. Kamu udah tahu kan? Ya udah. Thank you, Pak. Ibu Rosa, silakan masuk. Ya.
Ke ruangan. Giliran Ibu konsultasi ya. Oke.
Tante, ini tehnya. Terima kasih. Sama-sama.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, Mbak Andin sama tante ini ya, ibu dan
gak usah gak usah
gak usah deh
Kita juga belum ada foto berdua.
Coba Tante meluk Mbak Andin gitu.
Semoga suatu hari nanti hubungan aku sama mama juga bisa lebih baik.
Nih, Mbak Andin.
Tuh, menik-menik dua-duanya kan?
Bagus banget loh, Mas.
Makasih ya, Ki.
Kalau gitu Tante, Mbak Andin.
Tak tinggal ke dapur ya.
Semoga aja mama bisa berhasil.
Gak yakinin Mbak Andin.
Supaya nggak mindahin makam palsu yang gue buat.
Mama baru aja abis dari nemuin Andin.
Iya, dan dia udah setuju untuk batalin niatnya mindahin makam.
Udah lega kan kamu sekarang?
Istirahat ya, ingat nggak boleh stres-stres.
Kalau ada apa-apa telepon mama ya.
Sekali lagi makasih ya, Ma.
Mama emang penolong aku yang terbaik.
Elsa, satu lagi.
Kamu ini kan sekarang kondisinya lagi hamil.
Jadi mama minta kamu harus jaga kelakuan dan sikap kamu baik-baik.
Pokoknya jangan bertingkah yang macem-macem ya sayang.
Pokoknya mama mau kamu jaga cucu mama yang ada di dalam kandungan kamu supaya sehat.
Ya udah ya, kamu istirahat.
Yeay, ketemu mama sama papa.
Oh, ternyata Rena masih punya papa mama toh.
Tapi kenapa nggak tinggal bareng ya?
Rena senang banget ya ketemu sama papa mama ya.
Kok kamu gemes banget sih, Nak? Ya ampun.
Sabar ya. Ntar lagi kayaknya sampai.
Ini kagak salah alamat, Pak.
Iya bener, Mbak, ini rumahnya.
Aduh, Bapak jangan pikir saya oon ya, Pak ya.
Ini rumahnya Pak Aldebaran, mantan bos saya dulu.
Jadi nggak mungkin itu.
Aldebaran sama istri itu papa mamanya Rena.
Emang bener ini rumah papa mamanya Rena?
Kita masuk ya.
Segala teriak-teriak lagi.
Kayak suara Mirna.
Mbak, Mbak, Mbak.
Biar Kiki aja yang bukain.
Mbak Anteng di sini ya.
Itu Mirna deh kayaknya tuh.
Kok Ancus peluk mama?
Oh, Ncus peluk mama.
Terus kasih tau, mama ini temannya Ncus.
Kamu gak peluk mama?
Boleh. Udah, Mbak, Kiki tinggal dulu ya.
Jadi, Ancus ini temannya Mama.
Kan gue bilang sama lo, gue kerjanya sekarang jadi babysitter.
Katanya babysitternya Rena.
Kan gue jadi bingung.
Oh, begitu, ya ampun.
Ih, tapi gue masih bener-bener bingung deh.
Kok bisa ya? Lo jadi babysitternya Reina?
Jadi gue itu kontrak kerjanya jadi cleaning service itu nggak diperpanjang.
Akhirnya gue inget, oh temen gue kan penyalur.
Gue minta bantuan deh tuh sama dia.
Gak taunya jadi babysitter Rena.
Ya rezeki gak ke mana ya.
Gue langsung dapet kerjaan.
Terus akhirnya gue dipertemukan lagi sama lo.
Nih kita ngomong di dalam sambil duduk yuk.
Sini saya cantik.
Jadi Rena ini anak angkatnya Pak Bos.
Baru tahu.
Terus omanya Rena itu mamanya Pak Bos?
Nenek kandungnya gitu.
Tapi kenapa nggak tinggal di sini aja sih bareng lo sama Pak Bos?
Mungkin menurut Mas Al, Rena masih butuh waktu aja sih.
Buat ngabisin waktu sama neneknya.
Tapi dia juga sering kok main ke sini. Iya nggak, sayang?
Sering main ke sini ya?
Terus mama suka suapin gak?
Makannya banyak lagi.
Makanya gendut tuh. Tunggu.
Cuma rumah gedong begini sepi banget.
Ini orang-orang pada ke mana sih?
Papanya Mas Al udah lama meninggal.
Dan mamanya lagi kerja di luar.
Jadi waktu pas lo nikah.
Boleh dikecilin gak suaranya?
Jadi waktu pas lo nikah, lo belum ketemu sampai sekarang tuh sama mertua lo.
Aneh juga sih.
Masa ketemu sama mertua belum sampai sekarang?